Pundi-pundi emas kembali didulang oleh atlet Indonesia yang berlaga di Asian Games 2018.
Pesilat Indonesia Sugianto berhasil menyumbang emas ke-25 dari cabang olahraga pencaksilat dari nomor seni tunggal putra.
Seperti yang diberitakan cnnindonesia.com, pesilat Sugianto meraih nilai tertinggi 471 poin dalam laga final yang digelar di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah.
Medali perak nomor tunggal putra diraih oleh pesilat Thailand, disusul pesilat Filipina yang meraih medali perunggu.
Medali emas yang diraih Sugianto merupakan emas ke-9 dari cabang olahraga pencak silat.
Atlet pencaksilat Indonesia kembali meraih menambah pundi medali emas.

Dari nomor seni ganda putra, atlet Wilantari Ayu dan Nimade Diwianti meraih nilai tertinggi dalam laga final dengan 574 poin.
Ini merupakan emas ke-10 dari cabang olahraga pencaksilat.
Medali perak dari perunggu dan perunggu diraih oleh pasangan Thailand dan Malaysia.
Cabang olahraga pencak silat kembali mendapatkan medali emas melalui tim beregu putri Trio Pramudita Yuristia, Lutfi Nurhasanah, dan Gina Trilestari berhasil memperoleh.
Mengalahkan tim dari Vietnam dan Thailand dengan skor 464 dan 448. Medali emas ini menjadi medali ke-27 yang dimiliki Indonesia.
Dan berikut perolehan medali Asian Games 2018 hingga pukul 13 lebih 15 menit waktu Indonesia Barat.